Gue gak ada salah apa-apa.
Soal putusin aku.
Dan dia udah blok semua kontak aku.
Tapi kalau kalian saling mencintai pasti ada jalannya lah.
Kan masing-masing belum terikat.
Kemarin itu kamu.
Beneran pulang kan dari rumah aku?
Soalnya mbak aku tuh bilang kalau dia nggak ngeliat kamu keluar dari rumah sama sekali.
Dan aku juga nggak inget karena aku nggak sadar.
Nginep di rumah kamu.
Sama sekali enggak.
Saya tahu kamu juga punya masalah.
Saya juga punya masalah.
Perusahaan saya sekarang lagi terombang ambing.
Belum lagi dengan anak saya.
Kamu tahu kan saya punya anak dari Andin.
Hubungan saya dengan Reina aja.
Sampai hari ini.
Itu jadi beban pikiran tersendiri.
Kalau kamu pikir yang terlalu jauh.
saya menghargai perempuan
Saya menghargai perempuan.
pada saat ini
saya mau pergi ke rumah
Padahal kan aku cuma mau mastiin aja.
Karena aku ngerasa aneh.
Kok Mbak nggak ngeliat Nino keluar dari rumah setelah nganterin aku pulang?
Mah, kenapa sih papa udah pergi aja?
Padahal aku pengen diantarin ke sekolah sama papa.
Ya, Oma ngerti kok.
Tapi sekarang hari ini Rena diantar sama Suster Mirna dulu ya.
Seperti biasa, nggak apa-apa kan?
Karena papa lagi ada urusan yang harus dikerjakan hari ini.
Al main sama ade Askara terus.
Sekarang papa malah tinggalin aku.
Padahal ini masih pagi loh, Ma.
Iya, Oma tahu.
Cuma tadi tuh papa perginya pagi pagi sekali sama Om Randy.
terus mungkin papa gak enak membangunin putri jelitanya ya

Takut nanti kalau misalnya bangunnya terlalu pagi.
Ya, nggak.
Apa ya?
Kan papa juga pergi sama Om Randy, ada urusan.
Coba ngeliat mukanya kakak gemoy.
Gak boleh cemberut-cemberut, sayang.
Kalau kamu nanti cemberut, kasihan mama sama papa nanti jadi sedih.
kalo kamu nanti cemberut kasian mama sama papa nanti jadi sedih
nih nyan kita sekarang berangkat sekolah

ya bosen cemberut senyum dong
Ya.
tuh tuh tuh

Salim.
Mana udah mau buru-buru aja nih.
Habis pamitan saya langsung berangkat. Oke.
pasti banyak yang nanya
Pasti banyak hal yang ingin Al tanyakan ke.

Mudah-mudahan Al baik-baik saja.
Dan nggak sampai kepalanya sakit lagi.
Karena too much information.
Andin dilecehkan kayak begini.
Berani sekali Ricky.
Jika selama saya nggak ada.
Sal.
Kenapa banyak
Sekali cabang konflik yang harus saya ingat ya.
Angga sahabat saya itu tahu banyak sesuatu.
Betul, Pak. Kamu sudah.
kamu sudah masukkan kontaknya ke pianponsep
Tapi banyak yang terjadi sama saya.
Saya mengalami amnesia.
Seluruh ingatan saya hilang, Pak.
Ini pun sebenarnya saya.
Juga nggak ingat kamu siapa.
Cerita banyak soal kamu.
Kalau kamu adalah sahabat saya.
Ya pelan-pelan lah.
Saya berusaha terus untuk mengingat semuanya.
Informasi yang akurat tentang Ricky.
Sidang lanjutan Anda ditunda kembali.
Saya nggak peduli soal itu.
Saya akan ambil minum buat kalian.
Salah paham sama kalian ya.
Kasih tahu, biar dia tahu.
Gue udah tahu kasus lo.
Lu ngelecehin perempuan kan?
Silakan duduk, Pak. Nanti petugas akan mengantarkan saudara Ricky ke sini.
Ya, makasih ya, Pak.
Pak, saya harap nanti Bapak bisa tenang dan jangan terlalu emosi ya, Pak.
Oke, mari duduk, Pak. Kenapa gue tiba-tiba
Ada tamu buat kamu.
Kenapa gue masih ngarepin dia sih? Dia aja udah ngebuang gue.
Nggak apa-apa, Pak.
Yaudah, kita obati ke klinik.
Ya udah, kita.
Langsung ke ruang kunjungan.
Ini udah dua kalinya Sienna menanyakan hal yang sama.
Ada apa sebenarnya?
Kenapa Sienna seperti.